Banyuwangi menyimpan sejuta pesona yang tak pernah habis untuk dijelajahi.
Laut, hutan, taman nan indah dan gunung, semua ada di sini.
Dan ini ada di Indonesia aja.
Gunung Ijen adalah salah satu tujuan yang ingin saya jelajahi.
Dengan kebiasaan baru, tentu mendaki juga punya gaya baru.
Selain memastikan kondisi tubuh harus sehat,
Perlengkapan penting yang perlu dibawa adalah hand sanitizer sebagai pengganti cuci tangan.
Disinfektan dalam botol kecil, masker, dan kenakan baju lengan panjang.
Demi keamanan pengunjung di masa pandemi COVID-19, tiket mendaki dijual secara online.
Pendaki harus melakukan pembelian melalui daring dan bertransaksi online.
Pendaki wajib mengikuti protokol kesehatan dengan ketat.
Mulai dari jaga jarak saat di loket pemeriksaan tiket,
Cuci tangan, dan memastikan kondisi tubuh dalam keadaan sehat.
Tiket di loket, saya diarahkan untuk cuci tangan.
Dan masuk dalam baris antrian di depan pintu masuk pendakian.
Nah, di sini suhu tubuh juga diperiksa.
Di hari biasa, antrean masuk Ijen pada akhir pekan akan mengular ratusan meter.
Namun kali ini, para pendaki hanya dibatasi 300 orang.
Jadi, tampak lengang dan leluasa ya untuk jaga jarak saat mendaki.
Pendakian pun dimulai.
Ini adalah kali kedua.
Saya mendaki Ijen.
Yang berbeda kali ini adalah kesunyian.
Biasanya pendaki akan saling bertegur sapa saat berpapasan.
Tapi karena tak banyak yang mendaki, sangat jarang berpapasan dengan pendaki lainnya.
Meski mudah dilalui, jalur pendakian Ijen memiliki keunikan sendiri.
Jalur ini tampak landai, tapi tanpa sadar kita dibuat terus menanjak.
Dan bertemu dengan beberapa tikungan tajam.
Sebaiknya kenakan alas kaki yang cocok untuk mendaki.
Agar tidak terpeleset.
Sampai juga di pos 2 dan saya tertinggal.
Memang di aturan new normal memakai masker itu adalah kewajiban.
Namun Badan Kesehatan Dunia atau WHO juga sudah mengeluarkan aturan.
Bagi siapa pun yang melakukan kegiatan olahraga dalam bentuk apa pun.
Disarankan untuk tidak mengenakan masker karena dikhawatirkan bisa menghambat sirkulasi udara.
seolah olah itu juga membawa berat bahan di hidung dan juga makanan mensahkan
Berbagai perlengkapan protokol kesehatan seperti sanitizer, disinfektan, tisu basah, tisu kering, dan jaga jarak minimal 1 meter. Aduh, istirahat dulu guys.
Istirahat tak perlu lama. Pastikan.
Setelah nafas stabil, kembali lanjutkan pendakian. Lumayan, guys,
Setelah melalui pos 2 dan beberapa pos selanjutnya,
Melalui beberapa tikungan dan pendakian yang cukup curam.
Kalian pasti akan merasa lelah dan akan menyerah.
Tapi yakinlah, tetap bertahan dan semangat.
Karena surga Ijen menanti di puncak.
Sesekali saya berpapasan dengan pendaki lain dan pendorong troli.
Akhirnya saya sampai ke Puncak Ijen.
Gunung dengan kawah terindah di Jawa Timur.
Di ketinggian 2386 di atas permukaan laut.
Saat ini posisi saya akan turun.
Tidak lagi mendarat sehingga saya tidak akan mengalami gangguan kekurangan oksigen. Dan saya juga akan berpapasan dengan beberapa pencari belerang yang
Jaraknya cukup dekat, maka saya harus mengenakan masker. Ini.

yang jaraknya cukup dekat
Temen.

ini perjuangan terakhir
Menemukan api biru.
Menuruni tebing terjal menuju Kawah Ijen tanpa pemandu sangat berbahaya.
Tapi jangan khawatir.
Tak sedikit penambang belerang yang bersedia memandu perjalanan hingga ke dasar.
Pada pendakian sebelumnya,
Saya tidak punya nyali untuk turun ke dasar.
Akhirnya saya sampai juga ke pusat api biru Kawah Ijen.
Saya masih bisa melihat.
Api biru di ujung sana.
Sangat sedikit memang.
Tapi tadi dari atas saya bisa melihat beberapa yang cukup tampak sekali tuh.
Bisa dilihat di sana ya.
Saya memang sangat penasaran dan ingin datang ke sini.
Apa pun rintangannya dan perjuangan yang keras.
Fenomena alam yang satu ini memang patut untuk diperjuangkan.
Berada di sini.
Rasanya saya berada di dalam perut Gunung Ijen.
Panorama kearifan lokal tak akan dijumpai di tempat lain selain di Ijen.
Belasan penambang belerang lalu lalang mengangkut hasil tambang.
Beberapa penambang tampak bergumul dan berebut ruang dengan asap tebal demi sebongkah belerang.
Saat berada di puncak Ijen di pagi hari,
Saya melihat pemandangan yang sangat memesona.
Sesekali saya pun terhenti dan tergoda untuk berfoto.

Tapi nggak cuma saya.
Pengunjung lain pun mengakui pesonanya.
Karena tempatnya masih asri, bagus.
Jalannya juga nggak terlalu sulit.
Kalau buat cewek kalau nggak kuat.
Ada kereta dorong itu sewa.
Juga kalau mau lihat.
Belerang juga bisa lihat.
Hawanya enak, suasananya dingin.
Terus ini Mbak, kawahnya kan bagus toh buat foto-foto.
Keindahan Puncak Ijen di pagi hari mengagumkan.
Saya bisa melihat Gunung Merapi dan hamparan Bukit Teletabis dari atas.
Saya pun melanjutkan perjalanan untuk menuruni.

Disambut dengan rintik hujan.
Akhirnya saya sampai juga ke pintu keluar.
Dan mengakhiri perjalanan ke Kawah Ijen.
Saya perlu istirahat dulu mengembalikan energi.
Untuk kemudian saya lanjut ke destinasi berikutnya.
Gak jauh dari Ijen,
Saat perjalanan menuju kota,
Saya sengaja singgah di salah satu tujuan wisata lainnya.
Air Terjun Jagir.
Tempatnya mudah ditemukan karena berada di pinggir jalan.
Dan tempat ini memang cocok untuk penyegaran usai pendakian.
Tiketnya Rp5.000 saja.
Seperti biasa, saya diwajibkan cuci tangan dan periksa suhu tubuh.
Saya melihat ada banyak pengumuman.
Terkait menaati protokol kesehatan di sini.
Hampir di setiap tikungan jalan saya temukan.
Air terjun ini tampak segar.
Ih, saya nggak sabar langsung melepas sepatu.
Dan mencelupkan kaki ke air.
Gak puas ya rasanya kalau saya tidak menyentuh air yang terjun dari atas.
Saya pun mencari posisi yang nyaman untuk duduk.
Dan membiarkan air jatuh di tubuh saya yang lelah pasca pendakian.
Lelah telah lenyap.
Saatnya meracik bekal kopi yang sengaja saya bawa.
Tak lengkap rasanya.
Menikmati keindahan alam Banyuwangi tanpa menyeruput kopi Banyuwangi.
Penjelajahan dengan gaya kenormalan baru tak akan terlupakan.
Dan saya sangat puas berwisata di Indonesia aja.